Pemerintah Indonesia resmi memperluas cakupan target penerimaan manfaat dari program bantuan subsidi upah.
Pemerintah juga akan menambah insentif program kartu sembako di 35 kabupaten prioritas sebagai upaya penanganan kemiskinan ekstrim.
Penambahan anggaran yang digunakan akan berasal dari sisa anggaran bantuan subsidi upah sebesar Rp1,6 triliun.
pemerintah juga akan menambah insentif program cakupan target penerimaan manfaat dari program bantuan subsidi upah
Sehingga penerima BSU diperluas, dan ini sesuai dengan usulan dari Kemenaker. Banyak yang datang tuh.